Regu penyelamat Sudin Gulkarmat Sektor Pluit.
Mengevakuasi sesosok mayat pria yang terapung.
Di tepi aliran Kali Karang Pluit.
Penjaringan, Jakarta Utara, Senin malam.
Meski tidak ditemukan kartu identitas,
Petugas mendapati sebuah kunci mobil berikut dengan STNK.
Dengan domisili Tangerang, Banten.
Menggantung di celana korban.
Pada tubuh korban juga didapati ciri-ciri tato ular.
Di punggung dan lengan kanan.
Guna penyelidikan lebih lanjut.
Jasad pria itu langsung dibawa ke rumah sakit.
Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Kami mendapat laporan dari Kepala Pos Polisi Pluit.
Bahwa ada korban di pinggir kali.
Korban sudah tidak bernyawa.
Menurut warga sekitar.
Sore masih terlihat duduk-duduk sendirian.
Di pinggir tanggul.
Lepas dari pengawasan orang tua saat bermain.
Seorang bocah perempuan berusia 6 tahun ditemukan.
Tewas tenggelam di Sungai Desa Wono.
Pelintahan, Kecamatan Prambon.
Sidoarjo, Jawa Timur, Senin siang.
Jenazah korban ditemukan setelah dilakukan pencarian.
Oleh petugas gabungan sejak hari Minggu.
Kejadian berawal saat korban keluar rumah.
Tanpa sepengetahuan orang tua.
Dan bermain di sekitar pos kamling.
Yang berada di pinggir sungai.
Orang tua yang akhirnya mengetahui.
Anaknya tidak berada di rumah.
Langsung mencarinya dan hanya menemukan.
Sebuah celana korban berada di bibir sungai.
Ada satu orang yang menemukan.
Saudara PFO ini duduk di pos.
Cuma duduk-duduk aja.
Setelah itu tidak ada yang mengetahui.
Kita melakukan pencarian.
Alhamdulillah diketemukan di bibir sungai.
Di daerah Temu.
Atas kejadian ini keluarga menolak.
Jasad korban untuk divisum.
Dan langsung memakamkan korban.
Di makam desa setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.